Memang benar ada isu, bukan isu lagi, fakta penguntitan di lapangan.
Setelah dilakukan pemeriksaan terhadap yang menguntit, ya, ternyata di dalam HP yang bersangkutan itu diketemukan profiling daripada Pak Jampidsus.
Kemudian dilakukan suatu pemeriksaan lebih lanjut, ya, dibawa ke kantor Kejaksaan Agung. Ya, ternyata yang bersangkutan adalah anggota Polri.
Sehingga pada saat itu juga kita serahkan kepada Paminal Polri. Jadi sudah nggak ada lagi di sini.
Pada saat itu juga, malam itu juga, karena yang bersangkutan adalah anggota Polri, kita serahkan kepada Polri untuk ditangani lebih lanjut.
Kemudian mengenai isu kedua terkait lapor melapor, ini juga menjadi pertanyaan kepada kami, khusus di Puspenkum.
Itu seluruhnya diserahkan kepada PPA.
Jadi tidak ada pelaksanaan lelang oleh Pak Jampidsus. Jadi kalau ada pelaporan ini keliru.
Seluruhnya diserahkan kepada PPA. Dan pelelangannya diserahkan kepada Dirjen KLN di bawah Kementerian Keuangan.
Saya jelaskan kronologisnya bahwa sejak awal penyidikan PT GBU ini sudah pernah diserahkan kepada Bukit Asam.
Bukit Asam BUMN tidak bisa menerima karena berbagai persoalan yang ada di PT GBU ini.
Dan yang kedua, setelah dilakukan satu proses penyidikan, tiba-tiba ada gugatan keperdataan dari PT Sendawar Jaya.
Artinya uang yang sudah diserahkan hasil lelang itu mau diserahkan kepada.
Sehingga kita prosesnya berlangsung di pengadilan tinggi karena ada upaya hukum.
Kita langsung melakukan satu proses penelitian terhadap berkas perkara yang diajukan dalam proses keperdataan.
Dan kita ketahui banyak menggunakan dokumen-dokumen palsu.
Sehingga kita tetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Atas nama Thomas yang saat ini sudah prosesnya sudah di persidangan.
Kemudian saya jelaskan juga proses lelangnya.
Bahwa proses pelelangan PT GBU ini dilakukan penilaian oleh tiga appraisal.
Pertama, yaitu terkait dengan aset atau bangunan.
Alat berat yang melekat di PT GBU dengan nilai kurang lebih 9 miliar.
Kemudian ada juga perhitungan oleh aprisal yang kedua terkait dengan PT GBU dengan nilai 3,4 triliun.
Dari hasil dua tadi dilakukan satu proses pelelangan pertama, tetapi satu pun tidak ada yang menawar.
Jadi kalau dibilang ada kerugian 9 triliun, di mana kerugian 9 triliunnya?
4 triliun yang kita tawarkan tidak ada yang menawar ditambah dengan 9 miliar.
Karena tidak ada yang menawar, maka dibuka proses pelelangan kedua.
Dengan melakukan suatu appraisal. Yang kedua.
Ternyata nilainya mengalami fluktuasi karena nilai sahamnya dipengaruhi oleh harga batubara pada saat itu.
Sehingga kita memperoleh nilai 1,9 triliun.
Itu pun kita lakukan satu pelelangan dengan jaminan.
Kenapa ada dengan jaminan? Karena di dalam PTGBU itu ada piutang.
Ada utang dari perusahaan lain.
Kalau dihitung pada saat itu kurang lebih 1,1 triliun.
Karena satu orang yang menawar, maka kita tetapkan sebagai pemenang.
Kenapa ini cepat kita lakukan suatu proses pelelangan?
Perlu Bapak Ibu ketahui, teman-teman media ketahui.
Karena ini untuk segera dimasukkan ke kas negara.
Untuk membayar para pemegang polis dan premi.
Begitu proses pelelangan selesai, semua uang kita serahkan ke Kementerian Keuangan untuk dalam rangka tadi.
Proses pembayaran kepada pemegang polis dan premi yang lagi sedang berjalan.
Banyak gugatan, banyak permasalahan.
Dan menghindari fluktuasi harga saham pada saat itu.
Sehingga kita segera melakukan satu proses pelelangan biar negara tidak rugi.
Kita berterima kasih kepada teman-teman yang melaporkan.
Sehingga menjadi bahan koreksi bagi kami ketika ada ditemukan satu kesalahan.
Saya kira itu ya dua hal yang kita sampaikan pada.
Serahkan kepada Paminal Mabes Polri.
Di kejaksaan ini penyidik sudah terbiasa menghadapi suatu ancaman dan tekanan.
Dan kita tidak lemah dengan ancaman dan tekanan.
Tetap penegakan hukum terus berjalan menjadi panglima di negeri ini.
Pesannya Pak Jampidsus, kita tetap jalan on the track.
Itu. Itu teman.
Silakan rekan-rekan menanyakan perkembangannya lebih lanjut di.
Kan pasca pembuntutan Pak Jabis.
Beberapa hari lalu malam-malam kan rame-rame lah konvoi Brimob. Nah, apakah itu diketahui ada memiliki keterkaitan?
Antara dengan kegiatan yang penguntitan itu dan termasuk apakah itu yang saat anggota itu diamankan.
Ya, itu.
Rangkaian semuanya ya sudah dilaporkan kepada pimpinan.
Para pimpinan Kapolri, Pak Kapolri, dan Pak Jaksa Agung sudah ketemu.
Tentunya kita di sini harus dengan kepala dingin menyelesaikan perkara ini.
Agar lembaga dan negara yang besar ini tidak terganggu dengan hal-hal yang seperti ini.
Ke depannya. Bentuk penguntitannya itu apa sih Pak? Sadap atau gimana sih Pak? Atau ngambil foto atau gimana? Tadi.
Ketika kita periksa, kita lihat HP-nya.
Yang bersangkutan ada profiling daripada Pak Jampidsus.
Sudah.
Jadi masing-masing punya kewajiban dan tugas masing-masing.
Silakan Bapak Ibu tanyakan kepada Mabes Polri.
Bapak, satu lagi Pak, menyusul.
Menyusul penguntitan ini Pak, apakah dari Kejagung akan melakukan pengamanan perketat terhadap jaksa, khususnya Jampidsus, mengenakan rompi anti peluru gitu Pak saat bekerja atau gimana Pak?
Siapa pun itu pekerjaan semua mengandung risiko.
Tetap pengamanan itu seperti biasanya.
Kalau rekan-rekan media ada yang menanyakan.
Saya jelaskan tidak ada penghentian pengamanan.
Kita punya organik jajaran Kejaksaan Agung yaitu Jampidmil.
Di mana jajaran Jampidmil ini ada TNI-nya.
Itu kita gunakan semua ya dalam rangka proses pengamanan pimpinan maupun pengamanan gedung yang ada di Kejaksaan Agung.
Asisten tindak pidana militer.
Saya kira itu ya penjelasan saya.